Bagaimana dengan Trixie Valencia di sana di Cikatama?
Karena kalau tadi kita lihat langsung gambar terbarunya.
Sudah mulai padat dari mulai masuk gerbang tol Cikatama.
Lebih detailnya seperti apa, Triksi?
Betul sekali Friska, semakin padat saat ini.
Kalau tadi kami memantau sekitar pukul 6 waktu Indonesia bagian Barat.
Sudah mulai ada kepadatan.
Bahkan terjadi antrian panjang sampai kendaraan ini juga berhenti.
Untuk beberapa waktu atau tidak bisa berjalan.
Baik di jalur utama maupun juga di lajur kontraflow.
Yang sudah dibuka dari KM 70 maksud kami, dari gerbang tol Cikampek Utama.
Nah, kalau saat ini yang bisa dilihat dari pantauan udara.
Priska dan juga saudara, bagaimana masih ada kepadatan.
Masih ada antrian baik yang masuk ke gerbang tol Cikampek.
Maupun juga selepas dari gerbang tol Cikampek Utama.
Ada arus lalu lintas yang kemudian tersendat.
Ini karena memang di beberapa titik yang juga merupakan simpul.
Dari kemacetan seperti misalnya dari KM 66.
Ini ada pertemuan dari dua jalur.
Dari jalur gerbang tol Cikampek Utama.
Kemudian juga dari arah Bandung yang mengarah ke Jakarta.
Ini juga bertemu di titik atau di KM 66.
Sehingga memang imbasnya adalah sampai ke KM 70.
Lalu kemudian ada lagi titik tersendat di menuju KM 62.
KM 62 ini adalah KM rest area yang terdekat.
Jadi memang KM 62 ataupun juga rest area di KM
Menjadi salah satu pilihan bagi pemudik yang akan melakukan.
Peristirahatan sementara waktu memang di waktu-waktu ini.
Juga dimanfaatkan oleh pemudik yang balik ataupun juga.
Mengarah ke rumahnya untuk beristirahat, baik dari KM.
70 maupun juga KM ataupun yang dari gerbang Kalihurip Utama.
KM 62 atau rest area di KM 62 ini adalah rest area pertama yang ditemui ya.
Sehingga memang banyak masyarakat yang menuju ke sana.
Baik untuk melakukan peristirahatan maupun juga mengisi bahan bakar.
Nah, Friska dan juga saudara, kalau misalnya kita lihat memang
Untuk di lajur kontraflow saat ini terpantau ramai lancar.
Masih terlihat adanya peningkatan kendaraan.
Maupun juga volume kendaraan, karena ini juga terlihat dari data yang terlampir.
Di Jasa Marga, yakni kalau kita bandingkan antara shift 1 hari ini.
Dengan yang kemarin, yakni dari pukul 6 pagi sampai pukul 2 siang.
Sudah berbanding jauh begitu.
Kalau di hari Sabtu ada 17.678 yang mengarah ke Jakarta.
Tapi kalau di saat ini shift satunya dari pukul 6 sampai pukul 2 siang.
Sudah ada 31.642. Ini menandakan bahwa memang ada peningkatan volume kendaraan.
Yang mengarah ke Jakarta dimulai dari pagi tadi.
Bahkan ini akan diprediksi terus-menerus terjadi sampai esok pagi.
Priska dan juga saudara, sehingga memang kalau bisa dikatakan
Apakah sudah memasuki puncak dari arus mudik, arus balik maksud kami.
Memang sudah terlihat ada tanda-tandanya.
Tapi memang yang akan dipantau adalah baik di malam hari ini maupun juga di esok hari.
Nah, kalau misalnya kita melihat juga dari data pukul 7 malam.
Waktu Indonesia bagian Barat sudah ada 56.709 kendaraan.
Yang masuk ke gerbang tol Cikampek Utama menuju ke arah Jakarta.
Nah, ini semakin meningkat angkanya, Friska dan juga saudara.
Jadi tadi selain menerapkan rekayasa lalu lintas seperti one way atau satu arah.
Dari gerbang tol KM 414 Kalikangkung sampai dengan KM 72.
Lalu kemudian disambung dari KM 72 sampai dengan KM 47.
Menggunakan rekayasa lalu lintas kontraflow dua lajur.
Yang dioptimalkan adalah terkait dengan gardu tol yang ada di gerbang tol Cikampek Utama.
Termasuk juga adanya mobile reader ataupun juga petugas yang sifatnya menjemput bola.
Jadi tidak menunggu antrian atau mobil sampai ke gardu tol untuk melakukan transaksi.
Tapi memang sudah ada petugas yang langsung menghampiri pengemudi.
Untuk bisa melakukan transaksi di sana sehingga bisa langsung masuk.
Ataupun melewati dari gardu tol yang sudah tersedia.
Nah, ini adalah beberapa upaya yang memang dilakukan ataupun dioptimalkan, Friska dan juga saudara.
untuk bisa memfasilitasi pemudik yang balik pada arah ke gerbang tol

Bisa dikatakan sudah memadai ataupun juga sudah mencukupi, bahkan bisa menampung para pemudik.
Yang akan melakukan perjalanan pulang bahkan sampai titik puncaknya.
Kalau kita melihat juga dari rekayasa lalu lintas yang dilakukan ke diskresi kepolisian pada arus mudik.
Dilakukan diterapkan 3 hari berturut-turut sehingga bisa mengurangi.
Sepertinya yang pada hari ini ataupun juga pada
Lalu lintas juga akan diterapkan beberapa hari.
Memang tadi kontraflow sempat ditutup, namun ketika mulai ada peningkatan kembali dibuka atau diberlakukan kembali.
Sementara one way ini juga terus dilakukan sampai hari ini dari Sabtu siang, Friska dan juga saudara.
Jadi memang terus-menerus dilakukan rekayasa lalu lintas sekaligus dipantau dari perkembangan volume kendaraan yang meningkat.
Nah, kalau misalnya yang perlu diimbau Friska dan juga saudara yang perlu diperhatikan.
Yang tadi kami juga melihat beberapa kali ada beberapa kendaraan yang mencoba nekat untuk keluar dari lajur kontraflow.
Padahal ini justru sangat membahayakan karena masih ada kendaraan dari arah Jakarta menuju ke Palimanan.
Nah, inilah yang kemudian harus diperhatikan dan diimbau juga kepada masyarakat ataupun juga pemudik yang melakukan perjalanan.
Ketika masuk ke lajur kontraflow untuk mengurangi kecepatan atau maksimal

Diri untuk keluar dari lajur kontraflow ketika sudah masuk ke dalam lajur kontraflow.
Ini sangat membahayakan tentu bagi dirinya sendiri maupun bagi pengemudi lain.
Nah, itu yang beberapa hal yang disampaikan atau yang kami pantau langsung, Friska dan
Juga saudara, tentunya sampai saat ini masih terus akan dilakukan pantauan, bahkan akan
Ada penerapan penerapan lainnya untuk bisa mengurai kepadatan ataupun juga keramaian.
Ataupun juga antrian yang terjadi selepas dari gerbang tol Cikampek Utama.
Priska. Rekayasa one way dan kontraflow diberlakukan, tapi jangan lupa pemudik harus
Hati-hati dan waspada selama di perjalanan agar tetap aman dan selamat, itu yang utama.
Terima kasih Triksi Valencia dari Gerbang Tol Cikatama.